Papi lagi sibuk gak?
Soalnya tadi Adriana belum transfer juga dan aku udah di pom bensin.
Mau isi bensin nggak bisa bayar.
Si Boy nurunin tuh cewek di tengah jalan.
Boy, emang susah ya jadi orang ganteng.
Ya, enggak juga.
Emang kalau jadi orang jelek.
Seneng lu ya, seneng lu ya gua kena nih ya.
Ini lu tenang aja, lu tuh gak jelek kok.
Buktinya lo punya pacar kan?
Iya nggak? Iya dong. Bener gak? Bener dong.
Berarti Reva suka tuh sama lu, ya gak?
Tapi lu sendiri gimana sih, Boy, rasanya sama Reva?
Ya, cukup gue sama Tuhan aja yang tahu.
Gak usah kepo.
Ini dia nih.
Hati-hati masih panas.
Makasih ya, Be ya. Mantep ini. Asik kan?
Be, ini rasanya enak banget, Be.
Ini paling enak se-Jakarta ini, Be.
Barista-barista lain kalah, be.
Ini nendang banget deh rasanya.
Apalagi kalau babe taruhin sepatu di cangkirnya.
Lebih berasa lagi nendang ya.
Be, itu mah nendang banget, Be.
Eh, enak aja lu, gue gak mau ah.
Saya juga pesan satu.
Pokoknya dasyatnya harus sama kayak mereka berdua.
Pasti, pasti papi bikin yang dahsyat lagi.
Babe ke tukang gas dulu.
Lama dong be.
Kalau mau enak, ya sabar.
Sabar ya, bentar ya jagain warungnya.
Beli sepatu be, biar makin nendang.
Lu mau nih, gue ada tuh.
Minum lah. Tapi jangan nempel.
Boy, nanti malam ada ngedirect di parkiran timur.
Aduh Lex, kalau soal kayak gitu sih mendingan kita nggak usah datang deh.
Mondi pasti bakalan ke sana.
Dan kalau kita ketemu sama dia, kita bakalan perang lagi.
Emang kenapa? Lu takut?
Anak serigala udah pada di penjara, Boy.
Kita nggak usah khawatir.
Apalagi jumlah kita lebih banyak daripada mereka.
Gue tuh gak takut, Lex.
Cuman gue gak mau kalau kita perang lagi sama mereka.
Tapi gue tetap mau ikut.
Ya udah, kalau lo mau ikut juga gak apa-apa.
Itu udah bukan urusan gue.
Karena sekarang geng warrior kan udah bubar.
Jadi terserah kalian mau ngelakuin apa aja bebas.
Tapi saran gue sebagai temen, mendingan kalian semua gak usah ke sana.
Kita kan anak motor, men.
Geng kita udah bubar, bebas.
Lo mau ngelakuin apa aja bebas.
Gue gak bakalan ngelarang ya.
Tapi kalau menurut gue mendingan kita bikin touring kayak ya keluar kota atau ke mana, itu lebih penting daripada kita tawuran sama mereka.
Gak ada adrenalinnya.
Ini bagus-bagus semua aksesorisnya.
Reva.
Kok belum transfer juga?
Aku lupa banget.
Aku kan lagi sibuk kerja.
Banyak hal yang aku nggak tahu.
Jadi aku lagi sibuk-sibuknya nih, Reva.
Maafin aku ya, aku lupa banget nih.
Gak usah banyak alesan deh.
Gue tau kok emang niat lo aja gak mau transfer uang bulanan gue.
Sekarang gimana? Gue udah isi bensin.
Gue bayar bensinnya pakai apa?
Pokoknya gue mau lo transfer sekarang juga atau gue laporin ke papi.
Aku bener-bener sibuk banget, kerjaan aku tuh numpuk banget, Reva.
Sorry ya, besok aja ya.
Gue tuh udah terlanjur isi bensin.
Dan gue baru cek ATM, ternyata uangnya nggak ada.
Ya, aduh, lo tuh gimana sih?
Jadi kalau manusia lupa itu hal biasa dan gak apa-apa bisa dimaafin kali ya, Reva.
Adriana, lo tuh jangan sengaja muter balikin semua omongan gue deh.
Pokoknya sekarang juga gue mau lo ke ATM dan lo transfer uang bulanan gue sekarang.
Aduh, gue kan udah bilang gue sibuk, gak bisa, Reva.
Mendingan gue telepon papi aja.
Tapi kan juga punya ATM.
Papi lagi sibuk gak?
Papi bisa tolong KTM bentar nggak transferin uang bulanan aku nih?
Soalnya tadi Adriana belum transfer juga dan aku udah di pom bensin.
Mau isi bensin nggak bisa bayar.
Kok lo yang ngangkat sih?
Gue tahu lo pasti mau ngadukan sama papi lo karena gue belum transfer uang jajan buat lo.
Kasian deh lo.
Emang enak gue kerjain terus tuh.
Lama benar di ATM.
Pikirin yang lain dong.
Tuh, lihat yang antri panjang begini.
Nungguin situ doang.
Harus nunggu, Pak.
Iya sih, kelamaan, Mas.
Terus gimana nih, Neng?
Kalau begini caranya, saya bisa kena masalah dari bos saya, Neng.
Atau enggak saya tinggal aja motornya di sini, biar saya pulang naik taksi nanti baru saya bayar.
Kan kuncinya juga udah Mas pegang.
Berapa, Mas, bensin yang diisi?
Ambil dari sini aja.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Sebelumnya makasih ya lo udah nolongin gue.
Tapi gue gak enak banget nih, apalagi kita belum kenal.
Aku gak minta balikin kok.
Tapi tetap aja gue ngerasa kita kan belum saling kenal.
Kayaknya aneh aja kalau tiba-tiba lo bantuin gue kayak gini.
Oke, kalau kita belum kenalan, kita kenalan dulu deh.
Nah, sekarang kita udah kenal kan?
Tapi tetap aja gue gak enak.
Atau enggak, gue minta nomor rekening lo aja.
Gue cabut ya.
Thanks lagi ya.
Neng kembaliannya.
Iya. Yaudah mas, makasih.
Ulang tahun Boy 2 hari lagi.
Sayang, kamu kenapa?
Kayak ada sesuatu yang ganjel pikiran kamu.
Mas, Mas capek nggak?
Aku pengen mampir ke mall sebentar, Mas.
Itu juga kalau Mas nggak keberatan.
Aku pengen beli hadiah buat Dio, Mas.
Dio adik kamu.
Yuk kita beliin buat dia.
Ayo dong, ajak Mas sekali-kali ketemu dia.
Mas juga kan pingin menyayangi adik sendiri.